Sebanyak lebih dari 50 karya fotografi tampak dipamerkan di Creative Hall M Bloc Space Jakarta.
Selatan. Berbagai karya ini merupakan hasil dari 14 orang wanita yang mendalami seni fotografi.
Namun jangan salah, ke-14 wanita ini bukanlah fotografer profesional. Mereka adalah ibu rumah.
Tangga dari berbagai kota di Indonesia yang mendalami seni fotografi sejak pandemi COVID-19.
Melanda Indonesia. Pameran ini bertujuan untuk menginspirasi para kaum milenial dan ibu-ibu.
Muda, terutama yang ibu-ibu rumah tangga, bahwa fotografi itu bisa menjadi salah satu alat.
Untuk anti stres, untuk melepaskan stres dari aktivitas harian. Berbagai gaya fotografi.
Tampak ditampilkan pada pameran tanpa tema ini. Dari fotografi arsitektural hingga food.
Fotografi tampak terpampang apik pada pameran yang baru pertama kali digelar oleh para ibu rumah tangga.
Ini. Santi Syam, salah satu peserta pameran yang berasal dari Bekasi, Jawa Barat, memamerkan karya.
Yang unik dengan menggunakan manekin sebagai objeknya. Hobi seputar fashion yang terkendala.
Pandemi membuat dirinya memanfaatkan berbagai piranti yang berhubungan dengan dunia fashion.
Dalam karyanya. Ya, karena boneka mannequin wood itu udah saya punya waktu dari saya sekolah fashion dulu.
Dan waktu pandemi ketika saya mencari objek yang ada di dalam rumah, saya pikir.
Itu bisa menarik gitu kalau kita pakein baju terus kita kasih lighting sehingga jadi suatu yang.
Ada apanya? Ada jiwanya gitu. Pameran yang dimulai sejak Jumat 9 September ini akan
Berlangsung selama 3 hari hingga tanggal 11 September mendatang. Gatot Trihardianto, Kuncoro,